Keunikan paling menonjol dari kain batik klasik Jawa Timur adalah dari cara menggambarnya.
Setiap daerah di Jawa Timur memiliki masing-masing karakter warna dan juga motif.
Nah, hal ini dipengaruhi sejarah, budaya, pemahaman masyarakat.
Apa yang ada di lingkungan sekitar, serta pengaruh yang masuk ke suatu daerah.
Keunikan kain batik klasik Jawa Timur yang paling menonjol adalah dari cara menggambar.
Garis, titik, motif kain batik klasik Jawa Timur tidak presisi.
Pada tahap awal pembuatannya, tidak ada proses pemindahan pola.
Dari kertas ke kain.
Untuk menunjukkan perbedaan kain batik klasik Jawa Timur dengan daerah lainnya,
Saya mau mengambil dulu kain batik dari Jawa Tengah.
Terlihat dari perbedaan cara menggambarnya.
Kalau kain batik Jawa Tengah lebih presisi, garisnya lurus.
Sementara kalau kain batik Jawa Timur tidak presisi garisnya.
Untuk motif, terlihat dengan jelas bahwa
Motif batik Jawa Tengah ukurannya lebih kecil dan lebih halus.
Sementara kalau motif batik Jawa Timur ukurannya lebih besar.
Tiap daerah di Jawa Timur memiliki ciri khas gradasi warna dan motif masing-masing.
Hal ini dipengaruhi sejarah, budaya, pemahaman masyarakat,
Apa yang ada di lingkungan sekitar, serta pengaruh yang masuk ke.
ketua komunikasi jawa timur berbisa berbisa berbisa berbisa mengsasari kaya yang mengembara dengan kain batik jawa timur sehingga menghasilkan kain batik yang lebih berbeda pada saat melampung dan memanfaatkan kain batik
Listiantoro memetakan batik berdasarkan wilayahnya.
Wilayah Mataraman yang mendapat pengaruh dari Jawa Tengah seperti Bojonegoro, Ngawi, Madiun, Magetan, Pacitan, dan Trenggalek memiliki pola yang presisi dan warna kecoklatan.
Motif batik yang digunakan adalah parang dan kawung.
Sementara wilayah pesisir seperti Tuban, Lamongan, dan Sidoarjo, warna latarnya cenderung terang.
Motifnya berwarna-warni dan terpengaruh budaya Tiongkok seperti lokcan dan burung hong.
Untuk wilayah campuran seperti Tulung Agung, Mojokerto, dan Kediri memiliki karakter batik seperti Mataraman dan pesisir.
Wilayah Banyuwangi juga memiliki motif batik khas seperti gajah oleng, kangkung setingkes, dan paras gempal.
Sementara batik klasik Madura menggunakan warna coklat, merah, biru, dan hijau.
Motif yang digunakan di antaranya sepasang kupu-kupu.
Tong centong atau alat untuk mengambil nasi dan sekar jagat.
Untuk wilayah Pendalungan seperti Bondowoso dan Situbondo terpengaruh pendatang dari Sumenep, Madura.
Serta wilayah Bangil, Pasuruan, dan Probolinggo yang juga terpengaruh pendatang dari Sampang, Bangkalan, dan Pamekasan Madura.
Wilayah-wilayah itu memiliki karakter batik seperti Madura.
Orang Jawa Timur tuh ekspresif.
Bukan sesuatu yang harus.
Luwes, harus begini, enggak. Misalnya gini.
Burung ya, burungnya orang Jawa Timur.
Khususnya yang tidak terlalu terpengaruh oleh batik Jawa Tengah ya.
Itu kayak batik sini, batik Sidoarjo ini.
Mereka punya bentuk yang kaku, nggak ada, dalam tanda petik orang melihat nggak ada indahnya gitu loh.
Tapi ya memang itu karakternya.
Jadi kita tidak bisa mengatakan bahwa itu jelek karena kontekstual.

Setelah batik resmi diakui Organisasi Pendidikan, Keilmuan, dan Kebudayaan Perserikatan Bangsa-Bangsa UNESCO.
Sebagai warisan budaya tak benda pada 2009.
Desainer Embran Nawawi menyebut batik di Jawa Timur muncul dengan kelas premium yang mampu bersaing di Asia Tenggara.
Motif dan warna batik pun makin berkembang.
Kualitas batik premium Jawa Timur terbukti dari tingkat kesulitan dalam pembuatannya.
Yang berikutnya adalah motif.
Dan motif ini tumbuh berkembang berdasarkan kebutuhan masyarakat.
Nah, pergeseran ini membuat batik Jawa Timur makin populer.
Dan yang terakhir adalah peminat batik Jawa Timur itu terpenuhi karena warna.
Dan ini menjadi selera yang baru gitu.
Untuk produktivitas batik di Jawa Timur memenuhi selera pasar melalui warna.
Batik dinilai sebagai warisan budaya yang luhur bukan hanya karena desain dan warnanya yang menawan.
Melainkan juga karena proses pembuatannya yang cukup kompleks.
Sehingga per lembar kain batik kelas premium Jawa Timur dijual mulai harga Rp1.250.000.
Kanzata Marindora, Agadipa, Jawa Timur.